Neraca perdagangan Indonesia tak mampu bertahan mencetak surplus pada Juli 2000.
Neraca dagang defisit di angka 2,03 miliar dolar Amerika.
Angka ini bahkan lebih tinggi dibandingkan defisit neraca dagang pada Mei 2000.
Badan Pusat Statistik merilis data ekspor Juli 2018 sebesar 16,24 miliar dolar Amerika.
Sementara impor tercatat 18,27 miliar dolar Amerika.
Dengan demikian, neraca perdagangan pada Juli defisit 2,03 miliar dolar Amerika.
Angka ini lebih tinggi dibandingkan defisit pada Mei dan April 2000.
Sementara pada Juni lalu neraca dagang sempat surplus sebesar 1,74 miliar dolar Amerika.
Seluruh golongan impor naik di atas 50% secara bulanan.
Impor barang konsumsi naik 70% secara bulanan akibat impor beras dan apel dari Tiongkok.
Sementara impor bahan baku naik hampir 60%.
Lantaran impor kacang kedelai, bahan organik, dan kapas.
Hampir seluruh jenis ekspor naik, namun secara bulanan peningkatan terbesar disumbang oleh ekspor pertanian yang tumbuh hampir 50%.
Ditopang oleh ekspor kopi dan rumput laut.
Dan kita lihat kinerja ekspor impor Indonesia dengan negara-negara di dunia.
Pada Juli 2018. Kita lihat tren neraca dagangnya terlebih dahulu.
Ada beberapa kali memang terjadi defisit sepanjang tahun ini year on year dibandingkan dengan Juli tahun 2017.
Yang juga defisit walaupun tidak sedalam pada Juli 2018 ini.
Juli tahun lalu hanya 0,28 miliar dolar Amerika saja.
Namun pada Juli tahun ini bahkan mencapai lebih dari 2 miliar dolar Amerika.
Dan defisit terjadi beberapa kali sepanjang tahun ini.
Dari Januari kemudian Februari.
Sehingga perdagangan baru 7 bulan namun sudah 5 kali mencatatkan defisit perdagangan.
Namun walaupun lima kali sempat juga terjadi surplus neraca dagang di tahun 2018.
Hanya dua kali memang lebih banyak defisitnya.
Miliar dolar Amerika di bulan Maret.
Dan 1,74 miliar dolar Amerika di bulan Juni.
Kita lihat data berikutnya.
Untuk neraca dagang ini untuk perkembangan ekspor impor.
Jika dibandingkan ekspornya yang memang walaupun tumbuh namun dari nilainya sangat jauh dibandingkan dengan impor.
Sehingga terjadi defisit neraca dagang.
Jika dibandingkan dengan Juli tahun 2017, ekspor yang tumbuh ke angka 19,33%.
Dan impor lebih tinggi lagi tumbuhnya, bahkan lebih dari 30%.
Ini dia untuk data untuk perkembangan ekspor impor.
Tahun sebelumnya di periode yang sama Juli 2017 untuk ekspor migas kita lihat di angka 1,16 miliar dolar Amerika.
Ada peningkatan sebenarnya untuk ekspor migas dibandingkan dengan tahun lalu di bulan Juli 2018 di angka 1,42 miliar dolar Amerika.
Walaupun kalau kita lihat dari impornya juga peningkatannya jauh lebih tinggi.
Migas 1,77 impornya pada tahun 2017.
Namun di tahun ini, Juli 2018.
Di angka hampir bahkan mencapai 2,7 miliar dolar Amerika.
Begitu juga dengan ekspor dan impor non migas yang membuat akhirnya kembali surplus neraca dagang yang sangat dalam.
Ada peningkatan untuk non migas dari ekspornya dari 12 miliar dolar ke hampir
Sementara impornya ini juga naik lebih tinggi dibandingkan dengan perkembangan ekspornya.
Miliar dolar Amerika menjadi 15,6 miliar dolar Amerika pada.
Dan ini adalah untuk negara ekspor impor di bulan Juli 2000.
Kita mengirimkan tentunya untuk ekspor non migas ini terbesar.
Masih tentunya dari Tiongkok ke Tiongkok.
Maksud kami dengan nilai mencapai hampir 2,2 miliar dolar Amerika, diikuti oleh Jepang.
Amerika Serikat juga tidak berbeda jauh nilainya sama seperti Jepang.
Di angka 1,26 miliar dolar Amerika.
Sementara untuk impor.
Impor non migas kita tentunya terjadi defisit neraca dagang jika dibandingkan dengan ekspor dan impor dengan Tiongkok.
Cukup besar, bahkan hampir 2 miliar dolar Amerika.
Untuk impor non migas dari Tiongkok ke Indonesia.
Sementara Jepang juga ada defisit neraca dagang.
kita bandingkan satu enam dengan satu delapan puluh dua
Ini bahkan kita tidak mengekspor menjadi top 4 ataupun juga top 5 negara ekspor.
Tujuan dari Indonesia, Thailand menjadi negara nomor 3 justru impor barang-barang dari Thailand ke Indonesia.
Dengan nilai 1 miliar dolar Amerika lebih.
Dan Singapura di angka 0,96 miliar dolar Amerika.